Puluhan warga Kecamatan Soreang ditangkap petugas Satpol PP Kabupaten Bandung.
Lantaran kedapatan membuang sampah sembarangan.
Mereka menjalani sidang tindak pidana ringan karena melanggar peraturan daerah.
Bertempat di halaman kantor Satuan Polisi Pamong Praja Kabupaten Bandung,
Puluhan warga asal Desa Sadu, Kecamatan Soreang, Kabupaten Bandung,
Menjalani sidang tindak pidana ringan.
Sedikitnya ada 23 orang warga tertangkap tangan oleh petugas Satpol PP Rabu malam.
Warga itu ditangkap sedang membuang sampah sembarangan.
Di kawasan Jalan Baru Desa Sadu, Soreang.
Petugas terpaksa harus memproses para warga yang membuang sampah sembarangan.
Karena telah melanggar salah satu peraturan daerah.
Hal ini dilakukan untuk memberikan efek jerah kepada warga.
Salah satu warga kampung Panyirapan Soreang, Desi, mengakui kesalahannya.
Karena membuang sampah di bahu jalan baru Sadu Soreang.
Di sana juga? Nah, di Peundeuy. Di Cipeundeuy. Di apa itu teh, di sungai atau di apa, Bu? Ya, di pinggir-pinggir jalan. Kapok nggak, Bu? Udah kapok, ah, nggak mau lagi. Kapok ya, Bu, ya. Satpol PP Kabupaten Bandung menyatakan
Pihaknya akan terus berpatroli dan menindak tegas pelanggar.
Karena sidang masih berlangsung, sebanyak 23 orang menjalani proses tindak pidana ringan.
itu ke dua puluh tiga itu tertangkap tangan atau gimana
Tangkap tangan, semuanya tertangkap tangan. Di mana?
di mana aja itu pak
Di Jalan Baru Sadu Soreang.
Ada yang ke sungai juga buangnya mungkin, Pak?
Itu kan muaranya anak Sungai Citarum, semuanya bermuaranya ke Citarum.
Jadi kita dari hulu ke hilir.
Kita coba mengurangi, mereduksi ada pembuangan-pembuangan bukan pada tempat.
Sama itu kalau untuk peraturan daerah, ancamannya kurungan maksimal 6 bulan.
Dan denda maksimal 50 juta rupiah.
Dengan kesalahannya ini, para pelanggar harus membayar denda sebesar Rp25.000.
Di sidang Tipiring dan berjanji tidak melakukan hal yang serupa.
Dan apabila para pelanggar ini kembali kedapatan membuang sampah sembarangan lagi,
Petugas akan memberikan hukuman serta denda yang
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.